Sebuah mobil yang ditumpangi satu keluarga ringsek akibat tertabrak kereta di pelintasan kereta tanpa palang pintu, saudara, yang berada di Sidoarjo, Jawa Timur pada Senin dini hari.
Satu orang kritis dan dua orang lainnya mengalami luka berat.
Mobil yang ditumpangi satu keluarga ini ringsek dan terbalik, saudara, usai ditabrak kereta Pasundan dengan tujuan Surabaya di Desa Banjarwungu, Kecamatan Tarik, Sidoarjo.
Peristiwa ini terjadi diduga akibat sopir yang mengantuk serta pelintasan kereta api yang tidak dilengkapi dengan palang pintu.
Laka laka.